Kementerian Luar Negeri mencatat 142 warga negara Indonesia terancam hukuman mati di seluruh dunia.
Kasus-kasus yang terjadi sebelum tahun 2005 menjadi kasus kritikal.
Yaitu kasus yang sangat sulit mendapat upaya pembelaan baru.
Zaini Misrin menjadi salah satunya.
Lalu sejak kapan dan bagaimana kasus yang menjerat Zaini Misrin sebenarnya?
Berikut akan kami hadirkan bagaimana kronologi kasus TKI Zaini Misrin.
Yang kami kutip dari detik.com.
Kita lihat bagaimana perjalanan kasusnya mulai tahun 1992 sampai dengan tahun ini.
Yaitu pada bulan Maret kemarin di 18 Maret 2018.
Kita lihat di tahun 1992 ini adalah awal mula tenaga kerja Indonesia Zaini Misrin berangkat menuju Arab Saudi.
Melalui perusahaan, salah satu perusahaan PJTKI yaitu PT Damas Atmanco.
Ini berlokasi di Jakarta.
Lalu kemudian kita lihat berikutnya di tahun 2004.
Ini tepatnya di 13 Juli.
Di 2004, tenaga kerja Indonesia Zaini Misrin ditangkap oleh polisi Arab Saudi atas tuduhan membunuh majikannya.
Yang bernama Abdullah bin Umar Muhammad Al-Sindi.
Polisi juga sempat mendatangkan penerjemah yang justru membujuk atau memaksa Zaini untuk mengakui perbuatannya.
Dengan mengatakan bahwa Zaini bisa bebas dalam waktu 1 minggu jika mengakui perbuatannya.
Ada beberapa kejanggalan kalau kita lihat.
Seperti yang juga diungkapkan oleh Migran.
Salah satunya kita lihat di tahun 2004 ini bahwa Zaini Misrin dipaksa untuk mengakui perbuatannya yang tidak ia lakukan.
Lalu berikutnya kita beranjak ke tahun 2008.
Ini Zaini pun akhirnya divonis mati pada 17 November 2008.
Lalu berikutnya di tahun 2019.
Ini KJRI Jeddah mengirimkan surat permohonan yang ditujukan kepada Kementerian Luar Negeri Arab Saudi.
Upaya untuk membebaskan Zaini.
KJRI Jeddah juga mendampingi sidang banding Zaini yang berlangsung pada 18 Oktober.
Lalu kita lihat di 2015 upaya pemerintah Indonesia pun agak lumayan gencar begitu di tahun 2015.
Khususnya ketika Presiden Joko Widodo melakukan lawatan atau kunjungan ke Arab Saudi.
Dan juga langsung bertemu dengan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Di pertemuan kali ini di tahun 2015.
Ini adalah salah satunya agenda pertemuan adalah untuk melobi pembebasan tenaga kerja Indonesia.
Yaitu Zaini, tidak hanya Zaini tapi ada juga beberapa TKI lainnya.
Nah, sebenarnya di kurun waktu 2015 sampai dengan 2019.
Kalau kita lihat ada beberapa sumber juga mengatakan bahwa sempat ada keluarga dari TKI Zaini ini juga sempat berkunjung ke Arab Saudi.
Untuk melihat bagaimana perkembangan kasus.
Dan juga mengetahui kondisi.
Langsung dari keluarganya, yaitu Zaini.
Lalu kita ke tahun 2017.
Tepatnya di bulan November 2017, Presiden Jokowi juga sudah mengirimkan surat permohonan pembebasan atas kasus Zaini ini.
Namun mirisnya langsung di satu tahun berikutnya di tahun 2008.
Tepatnya di 18 Maret 2018.
Zaini dieksekusi mati pada hari Minggu 18 Maret 2018.
Tidak hanya kunjungan atau pertemuan.
Antara pemerintah Indonesia dan juga pemerintah Arab Saudi.
Seperti yang dilakukan oleh Presiden Jokowi ketika mengunjungi Arab Saudi.
Tapi juga pertemuan untuk membahas bagaimana nasib tenaga kerja Indonesia.
Yang tengah terlibat kasus hukum juga terjadi ketika Raja Salman berkunjung ke Indonesia pada beberapa waktu lalu.
Tapi tidak, menurut pemerintah Indonesia tidak ada hasilnya.
Tidak digubris sehingga tenaga kerja Indonesia Zaini dihukum mati atau dieksekusi mati?